Petugas Ditreskrimum Polda Jawa Barat.
Menangkap tiga petinggi Sunda Empire.
Kekaisaran Sunda Selasa petang.
Ketiga petinggi Kekaisaran Sunda tersebut adalah NB.
Yang menjabat sebagai Perdana Menteri.
Dan istrinya RD yang menjabat sebagai kaisar.
Polisi menetapkan keduanya sebagai tersangka.
Usai menjalani pemeriksaan intensif.
Yang berlangsung sejak Senin hingga Selasa petang.
Sementara Kar, seorang tersangka lainnya,
Diciduk petugas di kawasan Tambun, Bekasi.
Polisi menilai ketiga orang tersebut.
Memenuhi unsur pelanggaran pidana.
Berupa penyebaran berita bohong yang meresahkan masyarakat.
Sebagai tersangka adalah saudara NB.
Sebagai Perdana Menteri di dalam kedudukannya.
Kemudian Raden Ratnaningrum.
Di dalam kedudukannya di Sunda Empire sebagai kaisar.
Satu lagi yang sudah dilakukan penangkapan oleh penyidik KAR.
Atau Ki Ageng Rangga.
Sesaat setelah ditetapkan sebagai tersangka.
Kar, salah seorang petinggi Sunda Empire,
Mengaku telah menunjuk kuasa hukum atas kasus yang menimpanya.
Nagasaki jatuh.
Maka negara pertama kali kerajaan yang diberdirikan adalah Mataram.
Keberadaan Sunda Empire, Earth Empire.
Sempat membuat geger media sosial.
Foto dan video aktivitas kelompok ini tersebar.
Di laman Facebook serta YouTube.
Karena hak agraris, undang-undang terhadap tanah.
Dalam video, tampak pria berseragam.
dan menangkap penyidik
Flat Biru Muda bercerita tentang Sunda Empire, Earth Empire.
Menurut pria tersebut,
Sunda Empire Earth Empire adalah sebuah kekaisaran matahari.
Yang memiliki anggota dari 54 negara di dunia.
Kelompok ini juga mengklaim.
Membawahi sejumlah badan dunia seperti PBB, Bank Dunia,
Hingga NATO dan Pentagon milik Amerika Serikat.
Tidak boleh lagi Liga warna 9.
Akibat dugaan penyebaran berita bohong tersebut,
Ketiga tersangka dijerat dengan pasal 14 dan
Undang-Undang RI Nomor 1 Tahun 1995.
Dengan ancaman hukuman maksimal 10 tahun penjara.
Freddy Bangun, Bandung, Jawa Barat.